Ratusan penumpang KM Sinar Bangun yang tenggelam di perairan Danau Toba hingga kini belum ditemukan.
Tenggelamnya kapal ini menambah catatan kecelakaan transportasi air di Indonesia.
Tidak ada data manifest kapal dan dugaan kelebihan muatan dan tidak ada pelampung bagi penumpang menjadi fakta sementara.
Yang menunjukkan KM Sinar Bangun tidak memenuhi standar keselamatan.
Pertanyaannya adalah bagaimana sebenarnya pengawasan moda transportasi air di Indonesia.
Dan siapa yang harus bertanggung jawab atas kecelakaan ini?
Kita akan ulas malam hari ini, saya sudah bersama dengan beberapa narasumber yang sudah hadir di studio. Ada
Sebelah kiri saya langsung sudah ada Pak Bambang Prihartono, Kepala Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Selamat malam, Pak Bambang.
Dan di ujung sudah ada Pak Anton Sihombing, anggota Komisi 5 DPR dari fraksi Partai Golkar.
Dan nanti kami juga akan bergabung ada Pak Darmaning Tias ya, Ketua Bidang Advokasi Masyarakat Transportasi.
Tapi kita masih akan tunggu kehadiran.
Tapi sebelum kita mulai dialog ini, ternyata Pak Bambang dan juga Pak Anton.
Kita ada bergabung ke istana karena sudah ada pernyataan atau ada konferensi pers.
Yang akan disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Yang akan memberikan keterangan pers terkait dengan insiden tenggelamnya kapal motor di Danau Toba.
Saya telah mendapatkan laporan dari Menteri Perhubungan dan Kabasarnas.
Mengenai musibah kapal motor Sinar Bangun di perairan Danau Toba.
Atas nama pribadi dan seluruh masyarakat Indonesia, seluruh rakyat Indonesia.
Kita menyampaikan duka cita yang mendalam atas korban yang meninggal dunia dalam musibah tersebut.
Dan terhadap korban yang hilang,
Saya minta Basarnas, TNI, Polri, BNPB untuk secepatnya segera menemukan dan menyelamatkan korban.
Musibah ini merupakan pelajaran bagi kita semuanya untuk selalu hati-hati dan waspada.
Bagi semua pemilik kapal.
Patuhi semua peraturan yang ada.
Utamakan keselamatan penumpang, serta ikuti petunjuk dan arahan dari BMKG.
Mengenai perakiraan dan potensi adanya cuaca buruk.
Saya juga minta kepada Kementerian Perhubungan dan Dinas Perhubungan di daerah.
Untuk selalu rutin.
Melakukan pengecekan berkala demi keamanan dan keselamatan penumpang.
Pemerintah akan memberikan santunan kepada keluarga korban yang meninggal dunia.
Dan menjamin biaya perawatan untuk yang memerlukan perawatan.
Saya minta kasus seperti ini jangan sampai terulang lagi.
Dan saya telah memerintahkan kepada Menteri Perhubungan.
Untuk mengevaluasi seluruh standar keselamatan bagi angkutan penyeberangan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Seperti tadi disampaikan Bapak Presiden.
Tentu kami juga menyampaikan duka cita atas berpulangnya beberapa korban yang ada di sana.
Melengkapi apa yang disampaikan oleh Pak Presiden.
Saya sampaikan bahwasanya yang mengalami kecelakaan adalah.
KM Sinar Bangun dengan kapasitas 43 orang.
Dan kekuatan 35 GT di Desa Tigaras, Simalungun.
Saat ini kita sudah melakukan kegiatan pencarian beberapa hari.
Nanti dijelaskan oleh Basarnas.
Dan kami juga melakukan suatu.
Upaya-upaya membuat tim.
Di mana pertama kali adalah tim pencarian dan pertolongan penanggung jawab dari Basarnas.
Di situ ada kepolisian, ada.
Ya, bersama kita sudah dengarkan tadi apa keterangan dari Presiden Joko Widodo.
Dan juga tadi dilanjutkan oleh Pak Budi Karya Sumadi ya.
Selaku Menteri Perhubungan.
Yang menjelaskan tadi seperti apa atau ungkapan duka cita dari Presiden Jokowi.
Dan memerintahkan kepada Kemenhub.
Untuk segera mengevaluasi dan juga menilai bagaimana standar keselamatan untuk transportasi air.
Dan sudah bergabung juga di studio bersama dengan kami ada Pak Darmaning Tias.
Ketua Bidang Advokasi Masyarakat Transportasi Indonesia atau MTI.
Selamat malam, Pak Dharma.
saya mungkin ingin langsung ke pak bambang terlebih dahulu
Untuk kita membahas sebenarnya bagaimana apa yang terjadi.
Dan ini bukan kali pertama sebenarnya ya.
Dalam waktu yang dekat ini juga beberapa kali terjadi kecelakaan di transportasi air kita, Pak Bambang.
Dari publik mungkin ya, dari masyarakat.
Kenapa kok bisa transportasi air belakangan ini kok tiba-tiba sering terjadi kecelakaan?
Artinya kan mungkin melihat apakah ada mekanisme pengawasan yang kurang atau seperti apa?
Baik, makasih Mas Reinhardt.
Pertama-tama kami mengucapkan turut berduka cita atas korban, terutama buat keluarga yang mengalami musibah.
Tadi juga Pak Presiden sudah menyampaikan turut berlangsungkawa juga.
Jadi terus terang.
Kami merasa prihatin dengan kejadian ini.
Sebenarnya Kementerian Perhubungan jelas kita menerapkan yang disebut dengan zero to accident ya.
Jadi sekecil mungkin, kalau bisa kecelakaan itu tidak ada.
Di semua moda, tidak air, darat maupun di udara.
Makanya Kementerian Perhubungan selalu melakukan rem cek ya, rem cek.
Rem cek baik di transportasi darat, kemudian di udara, juga termasuk di laut.
Terutama kemarin waktu mudik Lebaran kan, kita melakukan persiapan-persiapan yang ramcek.
Jadi memang sebenarnya yang menjadi.
Kementerian Perhubungan sudah jelas ya, sudah jelas.
Oleh karena itu kemarin Pak Menteri langsung menugaskan Bapak Dirjen Perhubungan Darat.
Untuk langsung terjun ke lapangan.
Untuk melihat sebenarnya situasi apa yang terjadi di sana.
Oleh karena itu sekarang kami lagi mengumpulkan data.
Kemudian KNKT juga sedang bekerja, kami ada evaluasi.
Kami akan introspeksi diri sebenarnya ke depan akan seperti apa.
Sebenarnya sudah ada beberapa langkah langkah tindak lanjut yang akan kita lakukan.
Di kemudian hari dalam waktu jangka pendek.
Nah, sekarang Pak Menteri Perhubungan lagi menyusun jangka pendek, jangka menengah maupun jangka panjang.
Jadi kira-kira itu yang sementara bisa kami sampaikan.
Artinya memang kalau kemudian kita melihat ini.
Apa yang salah Pak Bambang Pri?
Apakah mekanisme pengawasannya atau memang agak abai untuk transportasi air kita selama ini?
Jadi sebenarnya masalah keselamatan udah nomor satu buat kita, ya kan?
Bahwa keselamatan menjadi sangat prioritas.
Kejadian ini kita perlu evaluasi.
Sebenarnya di mana nih salahnya kan?
Oleh karena itu kami tidak mencari siapa salah harus bagaimana.
Kami bicara ke depan.
Ke depannya harus seperti apa.
Nah, inilah sebenarnya kami nanti nunggu laporan dari KNKT.
Kemudian Basarnas juga lagi bekerja mencari korban korban yang masih tertinggal.
Sehingga perhubungan juga menyusun kebijakan-kebijakan ke depan.
Jadi tiga instansi ini bekerja secara paralel.
Baik, saya ingin ke Pak Anton Sihombing dari Komisi 5.
Apa yang Pak Anton lihat dari kecelakaan?
kecelakaan transportasi air kita yang belakangan justru ini
Kalau pertanyaan ini sebenarnya tepat ke saya.
Enggak, ya. Orang Mungkin punya perspektif yang lain mungkin, Pak.
Jadi pada prinsipnya kita apresiasi Pak Presiden tadi.
Mengatakan kalau bisa dievaluasi.
Apalagi untuk standar keselamatan ya Pak ya.
Standar keselamatan di Danau Toba.
Ini karena orang dari sana juga sering main-main.
Kebenaran yang meninggal itu dari dapil saya yang banyak. Oke.
Simalungun, Siantar, Binjai.
Dan ini kebenaran saya ketua umum Gerakan Batak Bersatu.
Saya diprotes orang-orang.
Bayangkan jam 15.40 kapal berangkat dari Simanindo baru berlayar sekitar 15 ke 20 menit.
Jam 17.40 baru di tempat Basarnas.
Luar negeri ngelihat ini bagaimana?
Masa di danau bisa hilang?
Ini lebih banyak dari Air Asia.
Dan saya hari Kamis, hari Jumat ke Danau Toba.
Jadi supaya kejadian tidak perlu terjadi.
Bukan karena badai atau angin.
Bukan karena cuaca buruk.
Karena memang tidak ada nol standar keselamatan khususnya untuk di Danau Toba ya.
Kapal itu berlayar satu nggak ada manifest.
Di mana tanggung jawab pemerintah setempat?
Kapal itu berlayar juga tidak ada izin berlayar.
Kalau pemerintah mengatakan legal, saya nggak tahu legalnya di mana.
Oke, nanti kita akan bahas lagi lebih lengkap ya Pak Anton dan juga Pak Dharma.
Kami harus jeda terlebih dahulu.
Kita akan kembali usai jeda.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
anda kembali di prime news
Saya masih bersama dengan Pak Bambang Pri dari Kepala Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Ada Pak Anton Sihombing, anggota Komisi 5 DPR RI.
Dan juga ada Pak Darmaning Tias, Ketua Bidang Vokasi dari MTI.
Kita masih membahas mengenai sebenarnya kapal tenggelam yang terjadi.
Khususnya saat ini di Danau Toba, Sumatera Utara.
Beberapa waktu yang lalu juga terjadi di Sulawesi Selatan.
Begitu ya, dari beberapa kota yang lain.
Tadi Pak Anton mengatakan.
Ini memang di Danau Toba khususnya.
Ini nol untuk standar keselamatan.
Apa yang memang dicermati oleh Pak Anton dari Komisi 5?
Kebenaran saya baru dipindah praksi ke Komisi 5 ya.
Tapi saya kapasitas saya sebagai Ketua Umum Nahoda Niaga Indonesia.
Sebagai ketua umum AIMO.
Dan juga Ketua Umum Alumni Dewan Pakar Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran.
Jadi saya rasa kalau kita bicara.
Tidak ada SOP atau standar apa di situ.
Coba dimuat 200 orang lebih.
Manifestnya nggak ada.
Dimuat lagi sepeda motor.
Ada lagi pernyataan yang menyatakan dari petinggi negara ini.
Bahwa itu tanggung jawab dari kabupaten dan provinsi.
Iman dengan manusia.
Basarnas sudah tahu ini liburan.
Frekuensi kapal berlayar.
Ditambah nggak selama ini tenaga Basarnas?
Kemarin saya hari Kamis, hari Jumat ke Parapat.
Kapal-kapal itu muat sampai 200 lebih.
Sehingga lalai untuk semua.
Setiap kapal yang mau berangkat.
Kalau penumpangnya sampai 100.
Itu life jacketnya mesti lebih dari 100.
Dan ini juga tidak ada life jacket ya.
Melebihi kapasitas membawa motor.
padahal itu kapal penumpang
Oke, tidak ada yang mengawasi artinya.
Makanya saya mau pertanyakan kepada Kementerian Perhubungan.
Daknya ini kabupaten ini berapa?
Dipergunakan nggak untuk itu?
Terus yang membawa kapal ini apa lisensinya?
Membawa kapal itu bukan supir.
Ini Anda melihat ini hanya terjadi di Danau Toba?
Atau mungkin tempat-tempat lain juga sebenarnya.
Tempat-tempat lain juga.
Makanya selalu saya katakan kepada kementerian.
Di pelabuhan itu yang menangani kapal itu.
Tempatkan orang-orang yang profesional.
Profesional itu berarti orang yang bisa mempertanggungjawabkan kinerja dan hasil pekerjaannya.
Coba kayak di Danau Toba ini.
Ada orang bule loh.
Saya udah dapat telepon, SMS dari Itali, dari Jerman.
Kami akan cancel.
Kami diaspora yang ada di Sumatera.
Terutama orang-orang Tapanuli.
Kebenaran saya ketua umum Gerakan Batak Bersatu.
Saya yang diprotes ini.
Kalau kejadian itu jam 14.
How can be Basarnas baru mengetahuinya jam 5 sekian?
Nyampe di tempat jam 7.
Padahal hanya dalam skup Danau Toba begitu ya.
Padahal hanya dalam skup Danau.
Ketua Basarnas dari Sumatera Utara nyampe tengah malam.
Coba kalau dikirim tuh helikopter.
Serak itu pelampung.
Mungkin tidak sebanyak ini korban yang hilang menurut Anda.
Oke, baik Pak Anton. Saya ingin ke
Kalau ke pesta helikopter Basarnas itu ngantar gubernur.
Pak Dharma, apa yang Anda lihat?
Sama ya artinya.
Apa namanya, pengawasan dan juga tidak hanya terjadi di Danau Toba.
Tapi di tempat-tempat lain juga untuk transportasi air kita memang sangat minim sekali.
Untuk upaya menerapkan standar atau prosedur keselamatan?
Saya kira memang begitu.
Jadi sebetulnya sebelum Lebaran kepada beberapa media saya sudah menyatakan bahwa yang perlu mendapat perhatian pemerintah adalah angkutan air.
Angkutan air itu baik laut, sungai maupun danau.
Karena dalam beberapa tahun terakhir ini selalu ada korban dari angkutan air itu.
Kita kan kemarin darat gitu.
Sekarang mudah-mudahan saya usul ke Pak Menteri.
Supaya tahun depan itu mulai fokus ke air.
Nah, sebetulnya kasus di Medan, di Danau Toba.
Kebetulan saya tahun 2007 lalu saya membantu pusat penelitian dan pengembangan transportasi laut di Puslitbang Badan Litbang Perhubungan.
Untuk melihat persoalan di Danau Toba.
Yang dikemukakan Pak Anton ini memang sepenuhnya benar.
Karena itu lalu tahun lalu saya mengusulkan kepada Direktur Keselamatan Transportasi Darat untuk membagi baju pelampung kepada para penumpang, ya? Penumpang di Danau Toba.
Ya memang tahun lalu dilakukan, mulai dilakukan, tapi itu baru permulaan gitu.
Karena jumlahnya terbatas tentu tidak bisa menjangkau pada semua pelayaran yang ada di situ.
Tapi memang Anda sudah melihat bahwa hubungan apa namanya angkutan di apa ya hubungan di air ini memang transportasi air ini memang perlu diperhatikan lebih ya.
Saya kira seluruh, tidak hanya di Danau Toba.
Tapi seluruh angkutan air kita, baik laut, sungai maupun danau, memang harus memperoleh porsi yang lebih saat ini ya.
Mulai ke depan.
Karena saya menganggap mulai Lebaran ini angkutan udara, kereta api, darat sebetulnya udah beres.
Lalu ke depan ini mulai harus berpikir tentang angkutan lautnya gitu.
Transportasi airnya ya.
Transportasi.
Baik, mungkin langsung Pak Bambang Pri bisa berikan respon Pak Bambang dari apa yang Pak Anton dan juga Pak Dharma.
Angkutan air kita ini justru sekarang harus menjadi fokus.
Jangan-jangan jadi karena fokus di darat jadi abai ini.
Di transportasi air dan juga laut ya.
Terima kasih Mbak Sehat.
Saya pikir masukan Pak Anton, Pak Darmantias luar biasa sekali ya.
Jadi ini masukan buat kami Kementerian Perhubungan.
Memang terus terang, memang selama ini kan yang terkait dengan yang dikelola oleh rakyat itu memang kita belum menyentuh banyak.
Contohnya Pak Anton, kami kan sekarang lagi ngembang pelayaran rakyat Pak Anton ya.
Kita mulai tahun ini mulai menyentuh pelayanan rakyat.
Bahkan Kementerian Perhubungan menyiapkan alokasi anggaran untuk pelayanan rakyat.
Nah, ini sama.
Ini udah tobat.
Ini kan sebenarnya rakyat nih.
Usahanya rakyat nih.
Ya Pak Ton ya.
Dari orang tua ke anaknya.
Nah, oleh karena itu pemerintah sekarang mulai menyentuh itu.
Kalau memang dikelola oleh Kementerian Perhubungan atau ASDP itu bisa kita jamin lah.
Tetapi di luar itu harus saya sentuh.
Maksudnya yang dipegang oleh rakyat ini ya?
Yang dia dikelola rakyat tadi kan.
Bahkan mereka juga berlayar dari dermaga-dermaga yang tidak resmi.
Mereka dermaga dibangun oleh rakyat.
Tapi bukan berarti Kementerian Perhubungan tidak bertanggung jawab.
Harus dong ya kan.
namanya kementerian perhubungan bertanggung jawab
Ini yang harus kita sentuh gitu loh.
Jadi saya pikir transportasi air, saya setuju pada Bang Tias.
Tidak hanya di laut, juga di penyeberangan.
Kami sekarang sedang menyentuh yang di laut pelayaran rakyat.
Nah, ini mungkin ke depan harus terkait dengan pariwisata di Toba.
Itu mulai kita sentuh harus.
Tapi sudah dipetakan belum sih sebenarnya Pak Bambang Pri dari Kementerian Perhubungan bahwa oke wilayah-wilayah ini atau angkutan penyeberangan yang dipegang oleh rakyat ini memang betul-betul butuh perhatian lebih nih.
Karena mereka tidak punya standar begitu ya.
Tidak menerapkan standar, masing-masing dilakukan sendiri dan lain sebagainya. Sudah.
Sudah ada perhatian lebih belum sebelum ke sana?
Sudah, memang kami sudah antisipasi itu.
Pelayaran rakyat sekarang itu tidak ada bahkan desain yang baku.
belum ada desain yang baku ya
belum ada desain yang baku
Mereka waktu mengajukan ke bank, mereka nggak bisa mendapat pinjaman.
Nah, ini pemerintah sudah menginisiasi.
Kita desainkan, apa kita bikin desainnya.
Sehingga desain yang baku, sehingga nanti ini di approve, setelah di approve mereka bisa minjam ke bank.
Itu salah satu yang akan kita dikerjakan.
Apa kemudian kendala kalau kemudian nanti Kementerian Perhubungan betul-betul menyentuh ya, menyentuh kapal-kapal motor milik rakyat begitu yang tidak dikelola oleh Kementerian Perhubungan?
Sehingga bisa diawasi, bisa diatur sedemikian rupa.
Nanti kita akan jawab Pak Bambang usai jeda. Kami akan segera kembali satu lagi, tetap bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News, kita masih mendiskusikan setelah terjadinya kecelakaan kapal motor ya di Danau Toba yang sampai dengan saat ini informasi masih simpang siur mengenai jumlahnya karena ada ratusan kabarnya yang hilang karena belum ada data manifest yang jelas.
Tadi.
Kita terhenti di Pak Bambang Pri mengenai apa yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan gitu ya, yang telah dan juga akan dilakukan.
Sebelum ke Pak Bambang, saya ingin ke Pak Anton lagi terlebih dahulu.
Pak Anton kalau melihat, kalau Pak Anton kan sudah banyak pengalaman ini ya di dunia pelayaran dan lain sebagainya begitu ya.
Saya hari Kamis, hari Jumat yang lalu ke Prapat.
Memang itu kapal tuh muatannya ada yang lebih.
Jadi begini aja.
Jadi kalau Anda lihat penyebab ini.
Bukan karena cuaca buruk. Bukan karena
Cuaca buruk gitu.
Karakteristik dan narkoba dan lain sebagainya bukan?
Kan kelihatan dari jauh masih bisa berenang itu orang.
Karakteristik Danau Toba itu yang agak bahaya, itu yang dekat Baligi.
Jadi kalau dari Nainggolan ke Balige.
Kenapa itu Pak Dharma agak berbahaya di sana?
Ada sukuk.
Yang pernah helikopter itu jatuh ke sini.
Tapi selebihnya itu relatif tidak ada.
Kalau kelebihan, iya.
Dan itu sebetulnya sudah saya pribadi pernah mengusulkan harus ada penambahan kapal gitu.
Tetapi memang gini, perlu kita jelaskan.
Danau Toba itu selama berpuluh tahun tidak pernah terurus.
Baru ketika pemerintahan Jokowi ini.
Ya, ada perhatian lebih ya.
Ada perhatian lebih.
Dan sekarang sedang dibangun beberapa pelabuhan.
Termasuk di mana?
Ini yang dibangun.
Jangan hanya membangun SDM-nya.
Ternyata coba itu yang membawa kapal yang tenggelam ini apa?
Nakoda apa apa tuh?
Kalau nakoda sertifikatnya.
yang tadi anda katakan license ya
License ya.
pernah dididik gak

nahuda apa apa itu
kalau nahuda sertifikatnya gak

ya ada license gak
pernah dididik gak
Itu yang membawa kapal feri sama dengan mobil yang sekarang tuh ada rutin dari Tigaras.
Simanindo, dari Tomok Prapat, itu ada lisensinya.
Dan kapal yang di Danau Toba itu pernah naik dok nggak?
Pernah diperiksa nggak?
Pernah diawasi nggak?
Saya pernah utarakan 2 tahun yang lalu kepada Direktur SDM.
Ini ada lahan 1 hektar.
Biar dicek itu kapal-kapal.
Kapal yang berlayar Tomok Prapat sekarang, Ajibata, itu udah 15 tahun.
Pernah naik dok nggak?
Padahal sebenarnya sekali satu tahun kan mesti naik dong.
Ini kok didiamkan?
Tapi info ini pemerintah dan pemerintah sekarang ini sedang membangun galangan kapal.
Yang di situ.
Lokasinya persis tidak.
Mungkin di dekat Ajibata atau
Ini kita bicara keselamatan kapal, Pak.
Satu orang pun nyawa.
Tahu nggak Air Asia kejadian dunia gempar.
Ini di danau.
Kalau bisa seperti yang dikatakan, inilah yang terakhir.
Sekarang kita lagi sosialisasi bagaimana mengenai. Jadi maksud
Anda gini, meskipun dibangun galangan, dibangun apa namanya dermaga, tapi keselamatan transportasi dan standarnya.
yang memang harus ditingkatkan gitu ya
SOP-nya.
tidak ada sop nya
Kalau kapal itu berlayar satu, keselamatannya bagaimana?
Kondisi kapal bagaimana.
Yang membawa kapal itu siapa?
Itulah security prosperity ya.
Jangan diartikan kayak di Departemen Perhubungan itu selalu dianggap supir.
Udah kecelakaan gini.
Kapal itu dibangun di mana?
Tapi kalau yang tadi kita diskusikan dengan Pak Bambang juga bahwa ini kan milik-milik rakyat ini Pak Anton.
Biar milik rakyat.
Kan harus diawasi pemerintah.
Orang naik sepeda aja ada aturannya.
Ada yang naik sepeda motor ada aturannya.
Bukan karena milik rakyat.
Milik rakyat, pemerintah itu 24 jam harus hadir di tengah-tengah rakyat.
Maksudnya Pak Anton, pemerintah bisa membuat standarisasinya.
Standarisasi dan sertifikasinya.
Nah, nanti implementasinya kepada rakyat.
Saya kira itu yang.
Bagaimana sekarang mau otorita Danau Toba?
Yang diminta hanya rakyat mesti siap merubah mindset. Pemerintahnya apa?
Coba, ada pejabat itu, dirjen Bapak mengatakan itu tanggung jawab kabupaten sama provinsi.
Baik, langsung Pak Bambang Pri.
Menanggapi apa yang disampaikan oleh Pak Anton dan juga Pak Dharma. Artinya standar keselamatan SOP-nya belum ada.
Ada bentuknya tapi tidak ada standarnya.
Suka tidak suka ini memang.
Saya nggak usah lapor yang baik-baik.
Presiden itu tahu.
Saya geli mendengarnya karena angin ribut.
BMKG kirim gini, enggak ada.
Itu kalau kapal berlayar ya, kalau kayak.
Namanya itu laut kalem, kalem katanya.
Di Danau Toba mana ada itu, ya enggak?
Jadi murni karena muatan ya?
Dugaan apa, Pak? Keselamatan dan tidak ada yang mengontrol kapal itu.
Pak Bambang silakan tanggapi.
Ya, baik, makasih Pak.
Jadi betul Pak Darmatiah, artinya selama ini kan pemerintah fokus ya terhadap Danau Toba.
Sampai ada Badan Otoritas Danau Toba.
Kita bangun Bandara Silangit ya Pak Anton.
Sekarang dari Jakarta langsung bisa ke Danau Toba lewat Silangit.
Bahkan penerbangan direct itu bisa berkali-kali ada.
Bahkan sekarang lebih dari tiga kali penerbangan.
Nah, itu bentuk wujud pemerintah sebenarnya concern membangun Danau Toba.
Yang selama ini kelihatan tertinggal.
Nah, terkait dengan ini saya pikir harus seimbang ya tadi.
Pak Darmin tadi katakan.
Pembangunan transportasi udara, daratnya, juga lautnya atau airnya juga harus seimbang.
Nah, inilah saya pikir menjadi masukan buat kita.
Saya pikir tidak ada kata terlambat.
Semua ini ada hikmahnya kita ambil.
Bahkan nanti tentu SOP sebenarnya untuk ASDP kan mesti sudah ada, Pak Anton ya.
Tinggal diterapkan saja kan di Danau Toba.
Nah, sekarang kembali pada SDM.
Nah, contoh pelayaran rakyat.
Kita Pak Anton juga sudah memberi pendidikan terhadap pelayaran rakyat itu, Pak.
BPSDM siap menerima itu.
Jadi saya pikir kalau masalah ini.
Saya pikir nanti pelayaran rakyat tadi yang dikelola oleh rakyat.
Nakodanya bisa disalurkan melalui BPSDM, Pak.
Sebelumnya sudah atau gimana tuh Pak?
Kalau yang untuk proses ini belum.
Ini baru pelayaran rakyat.
Yang saya bilang tadi, pelayaran rakyat. Yang
Kan kita mulai menyentuh nih yang dikelola oleh rakyat tuh.
Jadi kita sepakat lah, artinya walaupun itu bukan pemerintah tapi rakyat tetap kita sentuh ya.
Karena menjadi tanggung jawab Kementerian Perhubungan.
Pak Anton ada yang mau ditambahkan?
Saya tambahkan banyak.
Sebagai bahan evaluasi ya Pak ya.
Saya minta inilah kejadian yang terakhir.
Kalau Basarnas cepat datang, ini kejadian nggak gini.
Ketua Basarnas wilayah Sumatera Utara jam 12 malam baru di tempat.
Coba kalau dikirim itu di situ didengar.
Dikirim helikopter, dibuang itu pelampung 200.
Korban terselamatkan nggak?
Buktinya kapal Basarnas 1940, 1920 di tempat masih bisa ditolong.
Danau Toba ini spesifiknya ada.
Lain dengan laut.
Itu orang yang tenggelam, kalau 3 hari dia nggak terdampar ke pantai.
Itu akan tenggelam.
Di dasar Danau Toba itu temperaturnya itu 14 derajat sampai 15 derajat.
jadi itu orang yang tenggelam
Beku kemudian tenggelam.
Nggak akan naik seperti di laut. Ya.
Terus kita selalu mengeluh-elukan keindahan Danau Toba.
Peliharalah Danau Toba dan transportasinya itu tolong dijaga.
Inilah kejadian terakhir.
Saya uang kan di Departemen Perhubungan banyak.
Latih dong itu.
Jangan itu karena pelayaran rakyat.
Rakyat Sumatera Utara, saya ketua umum Gerakan Bersatu.
Ini banyak yang protes.
Gubernurnya ke pesta di Samosir diantar helikopter.
Ini orang mau tenggelam.
Minta tolong sedemikian rupa.
Masa nggak bisa dikirim helikopter?
Jadi saya sesalkan sekali kejadian sedemikian rupa.
Terutama ke Pemda setempat.
Ini kapal berlayar.
Nggak ada nomor telepon Basarnas.
Nggak ada noto polisi air.
Loh, jadi mereka menunggu biar kejadian dulu.
jadi kalau menurut pak anton yang kemudian bertanggung jawab
Harusnya ini pihak yang mana atas kecelakaan ini?
Secara keseluruhan itu adalah pemerintah Departemen Perhubungan.
Tetapi pemerintah setempat juga harus.
Karena mereka dapat dana dari pemerintah pusat.
Masa nggak ada yang mencatat? Kerbau aja naik ke kapal dicatat.
Ini manusia nggak dicatat.
Dan ini tidak boleh terjadi.
Terus saya katakan sekali lagi.
Kalau kita ke Eropa atau ke Jepang.
Berlayar di sungai aja.
Hanya mau lihat kota Amsterdam.
Itu orangnya keren.
Pakai balok empat.
Ini nggak ada.
Jadi saya rasa.
Marilah kita sama-sama.
Inilah kejadian terakhir.
Umumnya yang meninggal ini kan di dapil saya.
Saya sudah keburu kembali kemari.
Nggak ada artinya nyawa.
Siapa pejabat pemerintah yang datang.
Baru panglima, pelaksana gubernur sudah datang.
Oh, itu kan.
Dari kabupaten yang lain datang ke kabupaten saya.
Ada tanggapan dari Pak Dharma.
Tapi tahan dulu Bang Dharma tanggapan.
Nanti kita akan segera kembali.
usaha jendela pak bambang dan juga pak anton
Kami akan break sejenak.
Tetap bersama kami di Prime News. Ya, dalam perbincangan di segmen-segmen sebelumnya kita sepakat ya bahwa memang apa yang terjadi di Danau Toba, kecelakaan dan sebagainya.
Terutama di Danau Toba. Saya ingin langsung ke Pak Dharma tadi ingin menanggapi, tapi sebelum tanggapi Pak Dharma, ini kan tidak hanya, tentu kita tidak hanya berfokus di Danau Toba begitu ya. Ada banyak angkutan-angkutan transportasi air lain yang juga menjadi modelnya hampir-hampir sama begitu di seluruh Indonesia. Nah,
Bicara mengenai itu ke depan ini Pak Dharma.
Bagaimana seharusnya pemerintah, bagaimana kemudian masyarakat ini untuk bisa mengelola bersama.
Menyadari bahwa pentingnya keselamatan transportasi.
Ini seperti apa?
Tentu kan bukan pekerjaan yang mudah begitu ya, Pak Dharma.
Pertama, saya kira memang pemerintah perlu membuat pemetaan.
Pelayanan rakyat yang melayani satu.
Antar pulau besar ke pulau kecil.
Dan yang kedua antar pulau-pulau kecil ini.
Dan kemudian antar wilayah.
Wilayah itu yang dipisahkan oleh sungai atau oleh danau.
Itu perlu dilakukan pemetaan.
Lalu kedua, ya harus ada standarisasi tadi.
Sarananya seperti apa.
Lalu kelengkapan fasilitas keselamatannya.
Termasuk baju pelampung dan sebagainya itu.
Jadi saya kira memang perlu biaya yang besar.
Nah, memang jujur sekarang ini angkutan laut itu masih angkutan air lah ya.
Saya tidak hanya bicara.
Transportasi air ya.
Transportasi air itu memang masih minim dibandingkan dengan perhatian terhadap darat.
Karena itu saya kira tugas komisi.
Itu untuk mendorong supaya angkutan air ini diperhatikan.
Karena.
Orang mengatakan kita memiliki 17 pulau.
Ribu pulau.
Ini semua kan harus dihubungkan dengan angkutan air.
Baik itu pelayanan rakyat maupun yang dikelola oleh Pelni atau ASDP.
Nah, kalau yang ASDP atau Pelni relatif sudah baik.
Meskipun tetap masih ada catatan-catatan bagi saya.
ASDP ada yang di bawah Dirjen Perhubungan Laut.
Yang memang krusial saya kira yang di bawah pelayaran rakyat ini.
Ini krusial ya.
Ini krusial. Kenapa krusial?
Karena operatornya itu dari masyarakat sendiri.
Dan tentu karena mereka merasa sebagai pejuang untuk operator itu.
Tidak begitu mudah ketika pemerintah mau intervensi untuk mengaturnya.
Kalau demi keselamatan.
Tidak ada kata tidak mudah mengintervensi.
Yang harus di.
Harusnya mereka harus ikut ya.
Tetapi bagaimana kemauan pemerintah ya. Nah. Itu.
Persoalannya bukan hanya di Kementerian Perhubungan.
Kementerian Perhubungan tentu setiap kementerian ingin punya kinerja yang bagus.
Bisa mengusulkan anggaran yang banyak.
Tetapi apakah Kementerian Keuangan setuju tidak?
Bappenas tidak.
Jadi saya kira PR kita ini justru mengubah mindset para penentu kebijakan, terutama di Bappenas, di Kementerian Keuangan, untuk memperhatikan angkutan air ini.
Saya udah katakan tadi.
Membangun dermaga kayak Tiga Ras itu berapa puluh miliar.
Membangun kapal itu berapa puluh miliar.
Masa melatih mendidik SDM nggak ada? Kan ya nggak.
Kalau dari Pak Anton gimana? Di Komisi 5 apa yang kemudian ingin menjadi catatan ya?
Baru dikembalikan ke Komisi 5.
Dan saya menyoroti angkutan laut dan angkutan air kita amburadul. Oke.
Saya beberapa kali nyampaikan ke Menteri Perhubungan.
Tupoks apa pekerja-pekerja pelabuhan ini tidak profesional.
Kejadian dulu yang terbakar di Ancol apa di mana?
Nggak ada manifest.
Sampai sekarang juga nggak ada manifest. Ya. Jadi
Dan terulang lagi, terulang lagi begitu.
Kita tidak membela atau menutupi.
Tapi kalau menyangkut manusia itu harga mati.
Ini jadi berita yang sangat seksi seluruh dunia.
Itu yang menjadi catatan Anda ya, Pak Anton ya?
Dan kemudian kembali diingatkan.
Udah tahu Lebaran.
Basarnasnya mau ditambah.
Oke? Betul. Udah tahu lo.
Kewaspadaannya nggak ditingkatkan.
Saya hari Kamis itu memakai.
Kapal polisi air.
Dari Parapat ke Samosir.
Yang saya ambil kesimpulannya apa?
Kok kalau kejadian di Danau Toba itu lambat?
Bayangkan tenggelam jam 4.
basarnas sampai sembilan belas empat puluh
Ketua Basarnas saya, kalau saya minta diganti tuh ketua Basarnas.
Ya nggak lengah gitu.
Dan itu tentu apa yang disampaikan Pak Anton juga berlaku untuk seluruh wilayah di Indonesia.
Tidak hanya di Danau Toba begitu ya.
Dan saya kira kalau khusus Danau Toba karena ini menjadi salah satu tujuan wisata prioritas.
Yang perlu dijaga keselamatannya bukan hanya angkutan airnya, tetapi juga daratnya.
Jadi kalau kita turun dari kapal mau pindah ke angkutan daratnya.
Itu juga tidak kalah buruknya.
Transportasi bus spesial gitu ya. Oke. Baik.
Bang Frits, terakhir dari Anda bagaimana?
Pertanyaan sekarang adalah apa yang akan dilakukan Kementerian Perhubungan ke depan?
Mengevaluasi apa yang terjadi belakangan ini.
Masukan-masukan tadi dari Pak Anton, dari Pak Dharma juga.
Karena tentu ini menjadi tanggung jawab ya dari Kementerian Perhubungan.
Ya, jadi saya sepakat.
Government itu kata dasarnya to govern ya.
Berarti harus mengatur.
Ya. Jadi pemerintah harus mengatur.
Mengatur semua hal.
Semua sektor gitu kan harus mengatur.
Dan itu harus diikuti kan gitu.
Oleh karena itu pemerintah juga ke depan saya pikir harus melihat tadi kejadian-kejadian yang ada.
Dan terkait dengan kasus ini.
Ditjen Perhubungan Darat sudah dalam waktu dekat akan melihat bahwa kapal-kapal yang memang tidak layak jalan, Pak.
Pesan itu satu, Pak.
Saya siapkan tanah.
Saya sudah katakan tuh ke direktur.
ASDP 2 tahun yang lalu.
Agar dibikin tempat untuk ngecek.
Itu kapal berlayar 20 tahun nggak pernah diperiksa.
Silakan Pak Bambang Beri.
Nah, terus yang kedua adalah dalam waktu dekat.
Pemerintah segera menyiapkan tahap awal ada 1.500 life jacket, Pak.
Nah, kemudian yang berikutnya adalah desain kapal.
Ini kita lakukan juga di pelayanan rakyat.
Kita bikin desainnya sehingga desainnya jelas.
Kemudian ini juga bisa menjadi agunan supaya nanti mereka untuk mendapat investasi lebih gampang.
Pinjam ke bank lebih gampang.
Nah, kemudian yang berikutnya adalah pelayar rakyat ini juga mau kita gunakan untuk para wisata, Pak Anton.
Buat di Labuan Bajo, di Raja Ampat.
Oleh karena itu.
Ini perlu diperhatikan kejadian ini.
Supaya tidak terjadi nanti apabila nanti pelayan rakyat itu sudah beroperasi untuk pelayan rakyat.
Di Labuan Jawa kan udah rakyat semua itu.
Itu turun temurun juga gitu kan.
Nah, itu perlu kita antisipasi ke depan.
Kita tunggu seperti apa kemudian apa yang dilakukan oleh Kementerian Perhubungan.
Supaya tadi masukan-masukan yang diberikan betul-betul dilaksanakan.
Karena ini lagi-lagi mengenai nyawa seseorang.
Kan itu nggak masukan.
Aturan ya, aturan juga, oke.
Untuk segera ditegakkan begitu ya Pak Anton ya.
Kita akan tunggu nanti.
Mudah-mudahan ini kejadian terakhir.
Kalau kata Pak Anton mengatakan tidak terjadi lagi.
Dan segera dievaluasi secepatnya karena ini menyangkut nyawa orang.
Terima kasih Pak Bambang.
Pak Anton, terima kasih.
Pak Dharma, terima kasih sudah bergabung bersama kami di Prime News malam hari ini.
Dan fokus CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
saat lagi tetap bersama kami
Kami.